Yang bisa saya sampaikan, selamat untuk Mas Kaesang.
Udah menjadi ketua umum PSI.
Semoga amanah dan bisa bekerja dengan baik sebagai ketua umum.
Selamat ya Mas Kaesang itu.
Saya selalu mengatakan bahwa PDI Perjuangan terbuka.
Kami akan selalu bersilaturahmi.
Namun memang semua partai itu mempunyai strateginya masing-masing.
Dalam merangkul atau kemudian memenangkan capresnya.
Jadi ayo Mas Kaesang ikut PDI Perjuangan aja yuk.